Sekaligus tantangan ke depan, perjuangan untuk terus bagaimana agar cita-cita kebersamaan kita bisa terwujud.
Dalam mewujudkan Indonesia yang lebih baik.
Indonesia yang adil, makmur untuk semua, di mana kita membutuhkan kesungguhan untuk melaksanakan cita-cita kedua partai.
Karena itu saya berterima kasih kepada PKS yang telah hadir di kantor DPP PKB.
Tentu kita ingin terus bekerja sama, baik di legislatif maupun di eksekutif.
Kalau tidak di eksekutif pusat ya di eksekutif daerah.
Sebelum eksekutif tentu ada koalisi-koalisi di tingkat pilkada.
Insya Allah kita juga akan, ya Beb, setuju ya pilkada nanti kita cari jalan agar kita bisa berkoalisi.
Kita punya pengalaman banyak berkoalisi bersama PKS.
Juga ke depan 5 tahun kita ingin ada perubahan-perubahan yang lebih baik.
Ekonomi, politik, dan kehidupan kita menjadi lebih maju lagi di masa yang akan datang.
Selanjutnya jubir PKB dan PKS akan diambil alih oleh Habib Abu Bakar.
Terima kasih Pak Presiden Dr. Muhaimin.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, kami dari PKS.

Dalam posisi waktu yang sangat mepet dan mendesak.
Karena padatnya jadwal, masih diterima dengan suasana enjoy, indah.
Dan pertemuan hari ini adalah bagian daripada menghidupkan nostalgia kerjasama besar kita.
Saya lihat Wapres kita ini begitu emosional.
Bangkitkan semangat untuk berlanjut.
Mau ke mana kita dan di mana kita dan bagaimana.
Tapi yang cepat sudah putus adalah.
Kalau ingin mengambil jadi gubernur kita tawarkan.
Kita siap dan kita akan bekerjasama di banyak daerah.
PKB kita siap membantu.
Membangun kerjasama di parlemen.
Dengan undang-undang yang bisa lebih.
Kira-kira nggak jauh sekitar itu saja dialog-dialog kita.
Dan ini saya lihat nostalgia emosionalnya dengan PKB ini semakin hidup.
Semakin hidup dan saya dengar curhatannya.
Dr. Muhaimin tadi begitu menarik.
Dari kawan-kawan yang datang ini juga ingin menyampaikan.
Besok kami akan ada halal bihalal.
Kita akan mengundang seluruh.
Presiden, wakil presiden dari semua calon.
Kita undang seluruh partai.
Berharap ada suasana konsoliasi apa?
Rekonsiliasi yang baik ya.
Sehingga ke depan kita berpikir.
Mari kita kerjasama memikirkan nasib.
5 tahun ke depan lebih baik lagi.
Pulangnya lewat tol Andara.
PKS PKB terus berkolaborasi.
Untuk kemajuan bangsa dan negara.
silakan kalau ada sesuatu yang ingin diperhatikan bisa diperhatikan di video ini ya
silakan kalau ada sesuatu
Ini selalu pertama tiap ada nanya-nanya nih.
Karena kita mengawal kolab apa nostalgianya tadi kita kawal, Bib.
Izin Gus Muhaimin dan Habib Abu semua.
Jajaran Tatang dari Kompas.com.
Ingin menanyakan sejumlah pertanyaan soal pertemuan tadi.
Apakah pertemuan tadi juga turut membahas
Kawan Nostalgia Koalisi Perubahan.
Yang sore hari ini sudah menyatakan dukungan.
Terhadap Prabowo dan Gibran, yaitu Partai Nasdem.
Itu yang pertama. Yang kedua tadi Habib menarik juga kok yang dibahas Jawa Timur sama Jawa Tengah.
Sudah ditawarkan juga ke PKB.
Nama yang muncul itu Anies Baswedan atau bukan tadi dalam pembicaraan?
Kemudian yang terakhir untuk Gus Muhaimin.
Ini banyak kebingungan publik ini, Gus.
Membaca kemarin pertemuan Gus Muhaimin dengan Pak Prabowo karena mengatakan.
Kerjasama ingin dilanjutkan, tapi di legislatif dan yang lainnya.
Nah, di eksekutif itu gimana, Gus? Nah,
Ini sebenarnya PKB ini apakah memang sudah firm mau mendukung pemerintahan Prabowo Gibran atau belum sebenarnya sikapnya, Gus?
Oh, itu bukan jubir, ini harus presiden yang jawab.
Pertanyaannya mungkin masih berkaitan dengan pertanyaannya dari Gus Tatang. Saya Arif dari cnnindonesia.com.
Gus Imin belum menjelaskan lebih lanjut dalam sesi tanya jawab pasca pertemuan dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Nah, mungkin bisa dibocorkan sedikit sebenarnya.
Apa sih yang dibicarakan dengan Pak Prabowo dalam pertemuan kemarin?
Mungkin bisa disebut silaturahim, tapi tentu kan dalam suasana politik yang baru saja ditetapkan sebagai presiden terpilih.
Kemarin juga kan sebutan Gus tuh ingin terus bekerja sama.
Apakah ini juga menandakan bahwa
mendukung pemerintahan prabowo gibran di dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Oke, lanjut satu lagi, ayo silakan Mbak.
Izin Gus, saya Fauzi dari kantor Berita Antara.
Melengkapi saja terkait pilkada tadi juga diomongkan soal pilkada.
Di akar rumput saat ini sedang ada wacana.
Jika seandainya koalisi perubahan ini mendukung pemerintahan Prabowo Gibran.
Mereka akan memboikot tiga partai ini di pilkada yang akan datang, tidak akan memilih.
Kira-kira tanggapannya seperti apa? Terima kasih.
Izin kalau misalnya tadi Gus Muhaimin sudah dibombardir pertanyaan oleh rekan-rekan yang saya lain.
Nah, ini kan dari Koalisi Perubahan yang belum bersilaturahmi langsung.
Dengan presiden dan wakil presiden terpilih adalah tinggal PKS ini.
Nah, tadi apakah pembicaraan di dalam juga apakah Gus Muhaimin ini memberikan bocoran?
Mungkin testimoni kemarin bertemu dengan Pak Prabowo ini membahas apa saja.
Ataukah walaupun Gus Muhaimin belum.
Belum tegas gitu ingin mendukung pemerintahan ini.
Apakah ada ajakan-ajakan ke arah sana gitu?
Atau mungkin Gus Muhaimin bilang kayak kalau PKS oke.
Karena kan kemarin pantunnya juga gitu, kalau ingin berjuang bersama ini bersama PKS gitu.
Apakah ada ajakan untuk mendukung, ayo mendukung ke pemerintahan Prabowo Gibran gitu?
Jadi saya jawab yang terakhir dulu ya.
PKS mengundang besok halal bihalal.
Itu mungkin mukadimah untuk kita dialog, untuk ngobrol banyak ya.
Kita berharap Pak Presiden pemenang bisa berhadir, ya.
Dan partai-partai yang lain juga berhadir dan sepaling tidak Sohibul Bait PKB di sini berhadir, jangan lupa.
Jadi kita kumpul saja dulu di PKS esok, di suasana yang kecil tapi mungkin romantis lah ya.
Jadi mungkin dari situ nanti kita akan berangkat langkah selanjutnya, ya.
Yang jelas bahwa PKST ini saya sudah katakan, PKST paling siap dengan segala situasi.
Mau di dalam, mau di luar, mau di dalam tugaskan keluar, dari luar ditugaskan ke dalam, kita siap.
Tinggal permasalahan suasana dialognya aja nanti ya. Kita tunggu saja berapa hari ini, moga-moga kalau Pak Prabowo datang.
Ya, kita juga akan kasih karpet merah sebagai presiden pemenang. Kita akan sambut, ya, gitu.
Adapun menyangkut masalah pilkada, semua rata-rata menginginkan Anies maju lagi. Ya kalau memang cocok ya why not?
Silakan saja, tetapi dari PKS lagi menginginkan, karena Pak Anies sudah 25% suaranya udah levelnya nasional.
Jadi kita berharap ada kader dari PKS kebetulan menjadi jawara sedikit dalam kursi.
Paling tidak 18 kursi sudah bisa mengantarkan untuk memilih gubernur. Sungguh pun nggak bisa berdiri sendiri.
Selebihnya nanti siapa yang akan terpilih dalam situasi nanti di ujung-ujung, ya.
Apalagi tadi pertanyaannya, menyangkut pembicaraan di internal kita, ada bocoran apa dari Pak Muhaimin?
Pak Muhaimin ini bocorannya tidak terlalu banyak, halus-halus saja.
Jadi sehingga kita nggak bisa menangkap sebenarnya, ya, bocor halus.
Jadi cuman saya yakin dan percaya Pak Muhaimin ini orang Demokrat yang sangat kuat.
Dan punya perhatian dalam untuk membangun bangsa ke depan.
Pasti dia punya perhatian untuk dan tidak akan baper terus berkelamaan, ya.
Kita juga begitu, begitu udah putus apa semua, next, yallah ke depan. Kita melangkah selanjutnya, ya.
Enggak ada, kita belum tahu dengan Nasdem perkembangannya apa. Ya.
Yang jelas Nasdem itu Pak Surya itu senior kita, paling cantik dalam bermain politik dan matang.
Kalau mau cara yang terbaik kita ikuti, ya kita ikuti. Tinggal kita lihat nasihat, kita belum dengar bagaimana selanjutnya.
Saya rasa cukup ya, ada lagi yang belum terjawab?

Adakan acara pembubaran timnas besok pagi.
Besok kalau di rumah. Rumah.
Pertanyaan soal pertemuan kemarin saya kira tidak perlu dijawab, sudah cetha welo-welo masih ditanyakan.
Jelas, jelas terpampang gitu.
Itu masih ditanyakan lagi.
Berarti dukung Prabowo ya? Sudah jelas beritanya, sudah cetha welo-welo.
Barang cetha welo-welo masih ditanyakan, ya.